Sampai saat ini memang ada 10 warga Indonesia yang ada di jalur Gaza.
Terus kita harus bisa ikan apa yang kita harus bisa diolah.
Dini. Anak kecil misalnya.
Asal memang kita komitmen ini kerja di lapangan ngebangun tadi.
Kan kita tahu bahwa pemerintah.
Universitas Pendidikan Indonesia, Prof. Cecep Darmawan.
Sampai dengan Oktober dan bahkan nanti di Januari.
Ini ya, betul, betul. Analisis sistem ya. Kapan itu? Ya, ini.
Dia menilai kerjasamanya dengan Rohman Gumilar.
Geng motor bahkan sempat menakuti warga dengan pistol.
Karena kan emang di saat polusinya malah jelek.
Bukan tidak mungkin kalau itu terjadi.